Sekitar 260 warga negara Jepang yang terdiri dari pria, wanita dewasa, serta anak-anak.
Bertolak ke negara mereka menggunakan pesawat charter Boeing 787.
Milik maskapai Nippon Airlines melalui Bandara Soekarno-Hatta pada Rabu pagi.
Dari catatan keimigrasian sejak 3 hingga 21 Juli 2022.
Total ada 2.070 warga negara Jepang yang telah meninggalkan Indonesia.
Melalui data perlintasan yang dimiliki oleh kantor imigrasi kelas 1 khusus TPI Soekarno-Hatta.
Sejak tanggal 3 Juli 2021 sampai dengan tanggal 21 Juli 2021 jam 9 pagi.
Tercatat 2.070 orang warga negara Jepang telah meninggalkan Indonesia melalui Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Pemulangan ekspatriat, karyawan, dan keluarga.
Warga Jepang ini merupakan program repatriasi.
Yang digalang pemerintah Jepang dan Kedutaan Besar Jepang di Jakarta.
Menyusul masih tingginya angka kasus COVID-19 di Indonesia.
Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.